Ya, kalian nggak bisa ikut. Nggak apa-apa, Sa. Jangan ngiri. Ntar nih kalau pesawat jet Neneng udah dateng, kita pergi sendiri aja.
Shopping Hongkong. Ih, lebih banyak.
Kamu ngapain fotoin mereka dari belakang?
Neneng tuh ceritanya lagi jadi paparaji tahu.
Selamat Bu Andin.
Terima kasih banyak. Terima kasih ya.
Oma. Ya.
Kita jalan-jalan lagi yuk.
Kita keliling Taman Safari Indonesia.
ada juga ada gajahnya
Udah nganterin aku sampai sini.
Kamu gimana sih?
Kamu yang ajak.
Kamu juga yang lupa.
Yaudah nanti aku kabarin deh ya.
Semangat ya kerjanya.
Katanya tadi Catherine lapar.
Tapi kok rotinya nggak dimakan ya?
Saya nggak ada telepon orang.
Yang namanya huruf C.
Siapa ya yang buka HP saya?
Tapi buat apa?
Nama perempuan temannya Bu Elsa.
Yang waktu itu Pak Nino sempat bilang.
Punya hubungan sama Mas Randy.
Itu siapa ya, Pak?
Apa yang disampaikan istri saya Elsa.
Kok nggak ada?
Atau jangan-jangan Pak Nino salah ya?
Gak ada nama Jessica di kontak handphonenya Mas Randy.
Apa jangan-jangan Mas Randy nulis nama cewek itu pakai nama lain?
Cari info dari mana lagi nih?
Mana Mas Randy gak punya sosial media.
Udah di sini.
Silakan, silakan, Pak.
Aku ditinggal aja gak apa-apa.
Kamu gak perlu apa-apa lagi.
Papa pulang ya.
Ya, kasih ya.
Tapi kalau soal pendengaran.
Gema suara kamu bisa saya bedain.
Sekarang kamu sepertinya lagi.
Apa ini soal kemarin yang saya ceritakan?
Sampai kamu kepikiran. Saya sih udah.
Coba cek.
Handphonenya Mas Randy.
Pak. Tapi kebetulan.
yang saya jalannya
Sebelumnya saya minta maaf.
Kalau apa yang saya ceritakan justru bikin kamu jadi kepikiran.
Saya berharap sih nggak ada apa-apa.
Tapi yang terpenting sekarang.
Karena kita sebagai manusia kita nggak pernah tahu isi hati orang.
4 tahun lamanya.
Saya dibohongin oleh istri sendiri.
Kamu itu orang baik, Catherine.
Saya cuma berharap kamu bahagia.
Terima kasih banyak.
Saya juga berharap Bapak selalu bahagia.
Eh, enggak, yang bener.
Lagi Sa, pegel Sa. Iya, lagi.
Neneng yang fotoin.
Oh, cantik lagi.
5, 6, 10.
Nih, kemarin Elsa habis dapat kado dari kakaknya, kamera baru bagus tau.
Keren banget Sa kamera kamu.
Kamu pasti seneng ya.
Iya, seneng banget.
Tiap hari bisa foto.
Aku mau dulu. Apa? Kemarin kakaknya Elsa datang.
Terus masa mukanya mirip banget sama kakak sepupu aku.
Yang Papa kasih lihat fotonya.
Jess mau dikenalin sama kakaknya.
Iya kan, Sa?
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Ini sebenarnya kita lagi buru-buru ya. Jadi maaf banget ya, saya harus ajak Jesse pergi.
Emangnya mau pergi ke mana?
Kamu bawa pulang Jessica?
Kan Jessica udah bilang dia nggak mau.
Iya, enggak dibawa pulang kok. Cuman mau ngajak Jesse ke mall.
Kamal. Ih, Neneng mau ikutan dong, Om. Neneng mau shopping.
Mau ke mall ya? Boleh nggak saya juga ikut mau beli perlengkapan bayi?
Yaudah yuk, ikut yuk.
Iya, boleh nggak?
Sebentar, Wah, boleh nggak mereka ikut?
Kan yang dikasih izin keluar sama dokter Lisa cuma kamu.
Ya, Elsa, Neneng maaf ya, kalian gak bisa ikut.
Gak apa-apa, Sa. Jangan ngiri.
Ntar nih kalau pesawat jet Neneng udah dateng, kita pergi sendiri aja shopping ke Hong Kong.
Ih, lebih banyak tau pilihannya.
Ya udah kalau gitu kita permisi.